Pihak Rumah Sakit Tabrani Pekanbaru Riau mengungkapkan.
Ustadz Tengku Zulkarnain dirawat sejak Mei 2020.
Usai melakukan safari dakwah di sejumlah tempat di Pekanbaru Riau.
Saat datang ke rumah sakit, Ustadz Tengku Zulkarnain menjalani tes swab PCR.
Dan hasilnya positif COVID-19.
Setelah dirawat, kondisi kesehatan Ustadz Tengku Zulkarnain menurun.
Dan kritis pada Senin siang hingga sore.
Pemakaman khusus COVID-19 di Palas.
Pekanbaru Riau, jenazah Ustadz Tengku Zulkarnain disolatkan di halaman rumah sakit.
Pihak keluarga yang ditemui usai menyalatkan jenazah mengungkapkan permintaan maaf.
Atas segala kesalahan Ustadz Tengku Zulkarnain.
Ustadz Tengku Zulkarnain kelahiran Medan, Sumatera.
Meninggal dunia pada usia ke-57 tahun. Ia menjabat Wasekjen Dewan Pimpinan Majelis Ulama Indonesia MUI periode 2015 hingga 2020. Ade Syahputra, Pekanbaru, Riau.